Musisi Ahmad Dhani resmi ditetapkan sebagai tersangka kasus ujaran kebencian.
Cuitan Ahmad Dhani di sosial media pada 6 Maret 2017 dinilai penyidik terbukti mengandung unsur ujaran kebencian.
Dalam cuitannya, Ahmad Dhani diduga melakukan ujaran kebencian terhadap pendukung Basuki Cahayapurnama.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka, pihak penyidik belum menahan Ahmad Dhani.
Rencananya Ahmad Dhani akan menjalani pemeriksaan perdana sebagai tersangka pada 30 November 2017 di Polres Jakarta Selatan.
Sudah ya, jadi Jakarta Selatan sudah menetapkan yang bersangkutan tersangka ujaran kebencian.
Kita tunggu, saya belum dapat resminya ya, artinya laporan lengkap seperti apa. Kita tunggu aja.
Pasalnya ITE, Pak?
Diselesaikan oleh Jakarta Selatan yang menangani, saya masih menunggu.
Yang terpenting bahwa saya sudah mendapatkan berita dari penyidik bahwa yang bersangkutan sudah ditetapkan tersangka.
Pak, soal Hilman sendiri, Pak?
di jakarta fey generals